April 2022 diperingati sebagai puncak perayaan kekayaan intelektual sedunia.
Perayaan ini semakin spesial karena pemerintah melalui Kemenkumham mencanangkan tahun 2022 sebagai tahun hak cipta.
Bukan tanpa alasan, hal ini karena suburnya geliat ekonomi kreatif di tanah air yang menjadi penyelamat di tengah pandemi.
Kekayaan intelektual sejatinya merupakan kunci penting dalam pemulihan ekonomi nasional setelah sempat babak belur dihajar pandemi COVID-19.
Di Graha Pengayoman, Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia Yasona Lauli mengungkapkan,
Sudah 25% kekayaan intelektual domestik terdaftar di Direktorat Jenderal Kekayaan Intelektual berasal dari sektor UMKM.
Selain itu, Yasonna melihat perkembangan pesat dalam industri kreatif yang digalang anak muda Indonesia.
Ia mengapresiasi dan mendorong generasi muda mendaftarkan kekayaan intelektualnya.
Agar negara dapat memberikan perlindungan yang maksimal terhadap seluruh karya anak bangsa.
Indonesia punya potensi yang sangat besar tentang kekayaan intelektual komunal.
Baik itu kekayaan indikasi geografis maupun tari-tarian, pengetahuan tradisional.
Dan banyak lagi yang.
Perlu mendapat perhatian kita untuk didaftarkan.
Jadi saya mendorong para anak muda untuk terus berkreasi, berinovasi.
Dan jangan lupa daftarkan hak kekayaan intelektualmu.
Yasonna menilai kesadaran masyarakat mengenai kekayaan intelektual perlu ditingkatkan.
Untuk itu, Dirjen Kekayaan Intelektual Kemenkumham RI menggelar 7 rangkaian acara.
Dalam rangka meningkatkan edukasi masyarakat terhadap kekayaan intelektual.
Di antaranya adalah webinar hak cipta.
Dan DJKI Peduli.
PLT Dirjen Kekayaan Intelektual Razilu memaparkan,
Rangkaian acara tersebut merupakan wujud konkret.
Kehadiran negara dalam perlindungan kekayaan intelektual.
Sehingga ia mendorong seluruh elemen masyarakat untuk turut serta menjadi bagian.
Dari penguatan kekayaan intelektual di Indonesia.
Peringatan Hari Kekayaan Intelektual Sedunia merupakan momentum yang perlu kita apresiasi bersama.

mengingat hal ini merupakan gambaran dari keseluruhan negara
Kesatuan semangat dan komitmen kita.
Selaku bagian dari pemangku kebijakan perlindungan kekayaan intelektual.
Pada puncak perayaan Hari Kekayaan Intelektual sedunia ini,
Turut pula diberikan WIPO Awards dan penghargaan Menkumham.
Kepada kreator dan inovator bangsa yang berprestasi.
Salah satu penerima penghargaan ini adalah Purwacaraka.
Inovator dalam industri seni musik ini mengaku bangga.
Atas perhatian pemerintah terhadap para pekerja seni.
Selain itu, ia juga mengharapkan perlindungan maksimal.
Pada produk pelaku seni yang selama ini rawan pembajakan. Ini.
Ini adalah sebuah langkah yang bagus dan saya lihat tadi beberapa yang teman-teman.
Rekan-rekan yang juga pencipta-pencipta lama juga diapresiasi.
Itu saya jujur terharu sih.
Sebagai penutup pada acara ini, dilakukan peluncuran logo indikasi geografis.
Dan aplikasi IP Marketplace dengan harapan meningkatkan antusiasme masyarakat.
Dalam melakukan pendaftaran kekayaan intelektual.